Mama akan membereskan perempuan sialan itu.
Waktu itu kan kamu udah janji kasih ke aku rekaman penggerbekan motel itu.
Sampai sekarang mana kok nggak ada?
Aduh, gimana ya?
Soalnya aku cek di
Drive kantor dan ternyata udah kehapus rekaman itu.
Dan aku juga nggak punya kopinya. Ya.
Ya, tapi kan masternya kamu pasti ada dong.
Gini deh, nanti aku coba cek lagi di kantor.
Tapi kemungkinannya tuh kecil banget karena itu kan juga berita kecil.
Dan ya kamu kan juga tahu kan berapa banyak sih berita yang masuk library kantor.
Aku benar-benar butuh rekaman itu, Al.
Kalau enggak, aku udah nggak tahu lagi gimana cara cari Mita.
Aku penasaran banget sama mukanya.
Ya udah nanti aku coba cari lagi ya.
Kamu udah tahu belum?
Kak Diandra masuk rumah sakit.
Kalau lu masih mau gue nolongin lo, lu jangan ngelakuin apa pun tanpa perintah gue. Paham? Iya, Mbak Alia. Saya akan
Nurutin semua perintah Mbak Alia. Makasih ya, Mbak Alia udah mau nolongin.
Tempat senyaman ini. Ah, udah, nggak usah dibahas. Mendingan lu tidurin aja tuh anak lo.
Nih cewek masih hidup, kayaknya gue gak bakal bisa tenang. Mudah-mudahan ini bisa jadi petunjuk. Jatuh kok bisa sampai pingsan.
Begini sih, Ma? Emang kejadiannya seperti apa? Mama juga nggak tahu kok, Mia. Ini yang nemuin juga Alia.
Kata dokter apa?
Dokter bilang kalau kondisi Diandra itu belum stabil.
Tapi untuk lebih jelasnya Mama rasa.
Kamu tanya ke dokter deh.
Ya udah, Mama tunggu sini aja ya.
biar milo ketemu
Dokter ya.
Kamu nggak cerita sama papa kan?
Mengenai ini semua?
Gak usah lah, Ma.
Nanti kalau papa tahu mengenai kondisi kakak,
Ini juga untuk kondisi papa kan?
Coba tolong dicek sekali lagi deh.
Sama rambutnya panjang.
Tapi di sini nggak ada karyawan yang namanya Mita.
Mungkin masalah nama kali.
Kalau kriteria yang Mas cari ada.
Tapi namanya bukan Mita, Mas.
Sayangnya orangnya nggak ada.
Baru masuk sehari udah nggak masuk lagi.
Kayaknya dia.
tapi dia masih ada

Kalau Mita, dia cewek yang baik-baik kok.
Mit, ke mana lagi aku harus cari kamu, Mit?
Kamu udah sadar, sayang?
Kamu ada di rumah sakit, sayang.
Kamu jatuh gara-gara Mita.
Minta.
Mama harus urus dia secepatnya, Ma.
Dia udah berani masuk ke dalam rumah kita.
Iya sayang, kamu tenang dulu. Kamu baru sadar sayang.
Ma, Mama nggak tahu dia licik sekali, Ma.
Tapi yang sekarang yang dia harus diperlukan.
Kamu tuh harus istirahat.
Karena darah kamu tuh belum stabil, sayang.
Biar soal ini Mama sama Alia yang urus ya.
Kamu nggak boleh stres.
Karena saat ini tekanan darah kamu tuh belum stabil, sayang.
Percaya sama Mama, ya.
Mama akan membereskan perempuan sialan itu.
Aku
pertanyaannya lagi macam mana ini
Kondisi Diandra gimana
Salah. Mita, ke mana lagi?
Mau ke mana?
Kurang ajar. Udah gue ancam masih aja berani ya.
Soal kondisi kepalanya ini, Pak. Nggak terlalu serius kok, Pak.
Cuma ada benturan yang ringan saja.
Tapi tidak berbahaya kok.
Dari hasil pemeriksaan ini, kami menemukan adanya gejala yang lain.
Gejala yang lain.
Gejala apa, dok?
Ya, dari hasil pemeriksaan lab ini.
Kami menemukan adanya gangguan.
Pada fungsi ginjalnya.
Ya, ada sedikit gangguan, Pak, pada fungsi ginjalnya.
Memang belum pada tingkatan kerusakan yang disebut dengan gagal ginjal.
Tapi fungsi ginjalnya ini sudah menimbulkan persoalan pada darahnya.
Nanti kami akan coba untuk mengeceknya dengan seksama kembali.
ya tentu pak foden
Sampai jumpa.
Aku

betul bapak pak